Tis, gue cuman kepo. Lu jadi pindah kontrakan apa enggak? Jadi Pur, tapi nggak tahu kapan pindahannya.
Soalnya kontrakan babehnya agak mahal.
Duit saya belum cukup.
Gimana menurut kamu kontrakan tadi?
Bagus kok, akunya juga suka.
Gak terlalu jauh juga.
Yang penting harganya nggak terlalu mahal.
Gimana, kamu udah kasih tau Asep?
Kamu pindah kontrakan?
Ih, apaan sih Cencen?
Aku udah gak peduli ah sama dia.
Kata lo ketiban cicak.
Gue bakal sial. Dari pagi gue untung mulu.
Kata lo bakal lebih apes daripada ngelindes kucing hitam.
Jangan pamer lu.
Bukannya pamer, Purno.
Kagak ada kembalian dikasih 50.000.
Di jalanan nemu duit 20.000.
Tadi ibu-ibu dikasih 30.000.
Jadinya pas cepet.
Jam segini udah dapet duit 100 ribu.
Makasih ya, Bang.
Habis pada belanja lu ya?
Pada dari mana?
Abis lihat kontrakannya Haji.
kontrakan haji sodik
Dari mana lu, Tis?
Jam segini baru nongol.
Dari warung kopinya Bang Salim.
Bukan cuma lama, Jak.
Tadi saya bikin kopi sendiri.
Terus ngelayanin buat orang.
Nanyanya satu-satu atuh.
Itu bisa dijawab sekalian.
Bang Salim ditelepon sama Haji Sodik.
Terus dia buru buru pulang.
Akhirnya saya bikin kopi sendiri.
Gorengannya masih ada kagak, Tis?
Tadi mah udah mau habis, Jak.
Gua balik dulu ah.
Nyari makanan di rumah.
Usur juga ya? Iya, Be. Ngapa?
Kagak pindah di kontrakan.
Aku udah terlanjur nyari.
Oh, si Ojak. Ngapa kagak?
Di kontrakan gua.
Gak tahu be. Terus lo.
Adil sama Pak Haji Sodik. Kita.
berapa ganti satu set
Dulu ya, Be.
Iya dah. Mari.
Ojak ya biang kerok.
Kenapa sih lo?
Harus diganti, Bang. Masya Allah.
Depan apa yang belakang?
Cil, gua sih saran.
Ganti satu set aja.
Pasang 150, Bang.
Tadi kan dari sini.
Sekarang ke mana ya?
Ya udah tuh.
Apa yang lo pusingin sih, Din?
Ani kontrakannya kegusurnya.
Bilangnya jangan kegusur.
Tapi mau digusur.
Iya nyak, mau digusur.
Kesempatan buat lo.
Si Ani udah dapat kontrakan baru apa belum?
Lu cariin kontrakan baru.
Ke rumah Ani.
Udah beres, Bang.
Sama-sama ya, Bang.
Marah, Tis, gue cuman kepo.
Lu jadi pindah kontrakan apa enggak?
Jadi, Pur, tapi nggak tahu kapan pindahannya.
Soalnya kontrakan babehnya agak mahal.
Duit saya belum cukup.
Tis, harusnya lu jawab dari tadi.
Lu nggak punya duit gitu.
Eh, Pur, kan kamu nggak nanya saya punya duit apa enggak.
Kamu nanyanya saya jadi pindah apa enggak?
Kalau kamu nanya saya punya duit apa enggak?
Ya saya jawab, nggak punya duit.
Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami.
Silahkan jalan, hati-hati.
Bos, ini setoran dari pagi, Bos.
Tumben, bos datangnya siang.
Gua kagak boleh datang siang.
Maksud saya, biasanya bos tidak pernah datang telat.
Maksud lo gua sekarang telat?
Kagak usah cari muka.

baik haris teman gue setelah melesak